aku pengen nyanyikan sesuatu yang lain sama
Udah jam segini belum datang.
Kakinya dia masih kram ya?
Dia masih sebel sama gue.
Tapi sebenarnya dia nggak mau nunjukin ke gue.
Mau diangkat sih?
Meka angkat dong teleponnya.
Enggak, Bim, gue salah nelfon.
Gue niatnya mau nelfon ke Meka.
Tapi malah nyambungnya ke lo.
Lo gak salah nelfon.
Barusan Meka ke toilet.
Ada apa ya, Ren?
Ya, gue lagi sama Meka di Golden Gallery.
Nanti gue telepon lagi ya.
Apa gue samperin mereka ke galeri?
Bimo kan sama Meka adek.

Gak berhak dong ngelarang mereka berduaan.
galeri golden tuh dimana
Golden tuh di mana?
Ini dia kan ketemu.
Oke.
Gue mau keluar sebentar.
Oke, thank you ya.
oke lagi ya
Mo.
oke lagi ya
oke lagi ya
Aku.
oke lagi ya
bu ada all tersen

Ini semua karya terbaru dari Badai.
Kamu tahu ini semua karya Badai dari siapa?
Kamu itu beda ya?
Aku mau jujur sama kamu.
Aku itu badai.
Sebenarnya nggak seharusnya aku nyembunyiin semua ini.
Jadi aku gak pantas nyimpan semuanya.
Berarti kamu itu adalah orang yang disukain sama Dina.
Karena aku baru jujur sekarang.
Ada alasan sendiri kenapa aku nyembunyiin semua ini.
Makasih ya udah mau jujur sama aku.
Ini kan udah sore.
Kita pulang yuk.
Aku juga pengen ke kafe.
Aku masih pengen bareng sama kamu, Meka.
Kenapa kamu pengen buru-buru ke kafe?
Apa karena kamu pengen ketemu sama Randy?
Udah.
Randy, kamu pengen ngeliat karyanya Badai ya?
Aku mau jemput kamu.
Kamu tahu aku di sini dari mana?
Gak ke kafe emangnya?
Aku anterin kamu pulang aja.
Bim, gue duluan ya.
Mukanya gitu banget.
Terus dari tadi kenapa ngomel-ngomel terus?
Ya kamu kalau misalnya lain kali mau pergi tuh bilang dulu dong ke aku.
Kan aku jadi khawatir.
Ya tapi kan aku perginya sama Bimo.
Karena kamu pergi sama Bimo itu jadi lebih bahaya.
Kan gak ada kabar.
Mana tadi di kampus nggak ada.
Mudah-mudahan setelah dia ngeliat status aku ini.
Dan dia bisa ngerti sama perasaan aku.
Sekarang memang kamu bukan siapa-siapa aku.
Tapi aku masih gak rela kalau kamu sama Randy, Meka.
Apa sebaiknya boneka ini aku simpan di lemari?
Supaya aku gak keinget Meka terus.

Aku
dan ku gaat ke indy
dan aku syang

Aku
Merindukan seseorang itu menyakitkan.